Video amatir detik-detik binaragawan Herman Fauzi atau Justin Vicky gagal mengangkat barbel.
Tersebar luas di berbagai platform media sosial.
Saat itu Vicky yang melakukan gerakan back squat dengan dibantu pendamping.
Tidak kuat mengangkat beban dengan bobot 210 kg.
Hingga akhirnya terjatuh duduk dengan posisi besi pipa barbel menindih leher belakang.
Vicky menderita patah tulang leher dan sempat menjalani tindakan operasi di Rumah Sakit Siloam, Bali.
Namun akhirnya menghembuskan nafas terakhirnya pada 17 Juli 2020.
Jenazahnya telah dimakamkan pada 18 Juli di kampung halamannya di Desa Ajung,
Kecamatan Kalisat, Jember, Jawa Timur.
Hingga kini suasana duka masih dirasakan keluarga korban.
Vicky yang merantau sejak 2010 itu pamit pada keluarga ingin mengembangkan bakat.
Untuk menjadi atlet binaragawan sukses.
Sudah tidak sadar. Artinya Sudah nggak sadar habis operasi. Sempat ya? Iya, di rumah Sakit, iya. Di rumah sakit. Langsung dibawa pulang ke sini. Ya kaget. Namanya anak, kaget, sedih.
Vicky dikenal sebagai orang yang penuh semangat berlatih, mudah bergaul, pekerja keras dan mempunyai segudang prestasi.
Masalahnya apa? Dia tuh istilahnya sosok, istilahnya kakak atau contoh rekan-rekannya yang ada di sini.
Semangatnya saya percaya perlu kok.
Semangat sangat, apa ya, kalau dia tuh apa ya, maunya dia merah, dia tetap dijalani sama dia, walaupun apa rintangannya.
Pasca kejadian, aparat Polsek Denpasar Selatan telah memeriksa dua orang saksi serta CCTV di lokasi kejadian.
Kapolsek Denpasar Selatan AKP Ida Ayu Made Kalpikasari mengatakan,
Dari hasil penyelidikan.
Sementara saat kejadian Vicky didampingi oleh dua orang.
Salah satunya adalah personal trainer asal Australia.
Vicky yang berusia 34 tahun tak hanya dikenal sebagai atlet binaragawan,
Tapi juga sebagai influencer kebugaran melalui akun media sosial miliknya.
Sementara itu, pihak pusat kebugaran di Sanur, Bali, tempat korban berlatih, hingga kini belum bisa dimintai keterangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.